Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Bagi umat muslim, membaca lafaz Bismillahirrahmanirrahim.
Dianjurkan untuk memulai segala sesuatu.
Bacaan ini juga menjadi pembuka setiap surat dalam Al-Quran.
Kecuali surat At-Taubah.
Bismillah juga menjadi salah satu zikir yang juga memiliki banyak keutamaan.
Lantas apa saja rahasia luar biasa di balik lafadz Bismillahirrahmanirrahim?
Nah, untuk membahas tema ini sudah hadir bersama saya di studio.
Ada gurunda kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat hari ini, Pak Kiai?
Tema kita sangat menarik.
Terkait apa hakikat kemudian lafaz Bismillahirrahmanirrahim.
Tapi saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa.
Yang juga memiliki pertanyaan, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Saya orang awam mungkin pahamnya Bismillahirrahmanirrahim.
Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Tapi sebenarnya kalau kita bongkar rahasia di balik lafaz ini.
Itu adalah pesan.
Pertama dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada makhluknya.
Kita semua tentu memahami bahwa wahyu yang pertama.
Iqra bismi rabbika.
Maka kemudian membaca basmalah itu sesuai dengan perintah tersebut.
Iqra bismi rabbika.
Segala apa pun yang akan kalian lakukan.
Maka mulailah dengan bismi rabbika menyebut.
Kalau kemudian kita lihat pada kaidah agama.
Allah Subhanahu wa ta'ala itu disifati sebagai.
Wal awwalu wal akhir. Az-zahiru wal batin. Al-awwal yang maha dahulu.
Tidak ada yang mengawali Allah.
Wal akhir, dan yang maha kekal abadi.
Allah juga disifati dengan.
Yang maha jelas kekuasaannya.
Yang maha jelas bukti.
Keberadaannya.
Dan al-batin yang tersimpan hakikat zatnya.
Oleh karena itu ketika kita membaca bismillah.
Maka kita sesuai dengan al-awwal yang pertama.
Ketika kita membaca basmalah.
Maka itu sesuai dengan al-zahir.
Yang harus kita tampakkan.
Yang harus kita perlihatkan.
Itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala.
Maka di dalam hadis.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kullu amrin dzibalin." Semua perkara yang penting buat kita.

Tidak sempurna. Ya, kita kan kadang-kadang membuat kreasi, boleh jadi makanan. Mungkin rasanya enak.
Warnanya sudah bagus.
Tapi ketika kita membuat kue misalnya.
Tiba-tiba bentuknya agak miring.
Oleh karena itu kata Nabi.
Kesempurnaan itu dimulai dengan.
Bahwa ketika saya melakukan apa pun.
Saya melakukan itu.
Dengan nama Allah.
Ini betapa mulianya.
Kayak pejabat itu.
Kan sering sekali bilang.
Karena dia ingin mendapatkan poin plus.
Kalau bersama rakyat saja sudah dipuji.
Bagaimana orang yang melakukan apa pun.
Dengan nama Allah.
Dan bersama dengan Allah.
Intisari yang diinginkan.
Dari perintah memulai segala sesuatu itu.
Jadi kalau kita bicara hukum.
Membaca basmalah itu.
Seperti apa Pak Kiai?
Apakah yang memang yang diwajibkan apa?
Kemudian kalau nanti bahasannya.
Membaca basmalah itu sunnah itu dalam kondisi seperti apa?
Oleh karena itu hukumnya.
Bisa dilihat dari beberapa.
Sisi atau dari beberapa aspek.
Kalau kita sedang sholat.
Bismillah di dalam sholat itu hukum.
Kalau terkait dengan Al-Fatihah.
Yang pertama misalnya.
Al-Imam Abu Hanifah.
Dengan Imam Ahmad bin Hambal.
Bahwa Al-Fatihah itu.
Itu selalu sirron.
Secara luas.

Kalau kita berjamaah misalnya.
Mungkin hanya makmum yang di belakang imam.
Satu dua orang yang mendengar.
Tapi secara umum.
Yang lain itu boleh jadi tidak mendengar.
Karena dibaca secara sirron.
Baik sholatnya sholat jahriyah.
Yang mengeluarkan suara.
Atau sholat siriyah kayak sholat asar.
Itu pandangan dua imam.
Pandangan Imam Syafi'i.
Sama dengan mereka berdua.
Basmalah ini kata Imam Syafi'i.
Dan kalau sholatnya jahriyah.
Imam Malik sebaliknya.
Bismillah itu bukan bagian.
Dari suratul Fatihah.
Kalau imam yang tadi.
Yang Imam Abu Hanifah dengan Imam Ahmad.
Itu bukan bagian dari Al-Fatihah.
Tetapi bagian dari ayat Quran.
Kalau Imam Malik mengatakan.
Ini adalah zikir.
Yang Allah turunkan.
Tapi tidak dijadikan bagian dari Quran.
Jadi tidak dibaca.
Tetapi kalau dibaca pun.
Itu juga memiliki keistimewaan.
Jadi itu hukum basmalah.
Kalau di luar sholat misalnya.
Nah, ini sebelum sampai ke sana.
Ini kita perlu jelaskan ya.
Bahwa ketika.
Kita membaca bismillah.
Di situ ada isim.
Nah, di sini nanti ulama akan membedakan.
Apa bedanya bismillah?
Apa bedanya billah?
Dalam doa keseharian.
Itu juga kita kadang-kadang.
Menggunakan dua variable ini.
Misalnya, Mila kalau mau tidur.
Itu kan baca doa.
Tapi dalam zikir pagi dan sore.
Itu kita berdoa.
Bukan dengan namamu.
Saya masuk di pagi hari.
Maka berilah pertolongan kepada saya.
Saya akan memasuki waktu sore itu.
Bukan dengan namamu.
Nah, ini ada bahasan tersendiri.
Bahasannya kata ulama misalnya.
Kalau dalam kata yang kita ucapkan itu.
Isim itu dalam bahasa Arab.
Simah itu tanda.
Orang itu kan bisa tahu.
Ada tandanya namanya.
Itu jadi ada namanya.
Itu namanya simah.
Nama itu ditinggikan dan dijaga.
Maka ada pesan orang tua.
Jaga nama baikmu.
Itu menjadi tanda.
Bahwa Allah itu adalah Tuhan.
Untuk menjunjung tinggi.
Kita bukan meminta.
Pertolongan Allah secara langsung.
Tetapi kita sedang ingin.
Memberi warna ketuhanan.
Jadi ketika Mila nanti malam tidur.
Maka hatinya seolah mengatakan.
Saya ini tidur karena perintah Allah.
Perintah Allah apa?
Setiap anggota tubuh manusia.
Itu punya kewajiban dan punya hak.
Mata itu wajib melihat yang baik-baik.
Mulut itu wajib membaca Al-Quran.
Tapi mulut punya hak untuk beristirahat.
Mata juga punya hak.
Kata Allah untuk tidur.
Tidur kita menjadi.
Masya Allah, baik Pak Kiai.
Ini kita masih akan lanjutkan ya.
Terkait juga keutamaan membaca Bismillahirrahmanirrahim.
Dalam aktivitas kita sehari-hari.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini. Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode Rahasia di Balik Bismillah. Kita lanjutkan, Pak Kiai. Jadi kalau misalnya ada yang bertanya, kapan afdolnya kita membaca Bismillah? Apakah di setiap kegiatan yang
Ketika kita dalam setiap kegiatan apa pun.
Tadi saya katakan akan memberi warna ketuhanan terhadap aktivitas itu.
Kalau sudah diberi warna ketuhanan.
Di antara keistimewaan sifat Tuhan itu kekal.
Semua yang ada di dunia ini tidak ada yang kekal.
Penguasa boleh datang dan pergi.
Kekayaan boleh ada dalam genggaman kita.
Bisa juga akan lepas dari jangkauan kita.
Tetapi Tuhan itu yang maha.

Guru saya dulu.
Ketiga ini diberi ismullah.
Maka di antara kebaikan yang kita dapatkan.
Itu adalah kekekalan pekerjaan kita.
Begitu ini diberi nama Bismillah.
Dia kekal, Mila.
Dari dunia sampai akhirat.
Manusia juga logikanya begitu.
Kita beri bandara di Jakarta itu dengan nama Soekarno-Hatta.
Kita beri misalnya nama jalan yang paling besar di Jakarta.
Itu kan untuk memberikan kekekalan dalam ingatan kita.
Begitu sampai dari luar Indonesia.
Mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Merdeka bukan hadiah dari penjajah.
Dia ditebus dengan darah dan air mata anak bangsa.
Direpresentasikan dengan proklamasi yang dibacakan.
Oleh Presiden Soekarno dan Wakil Presiden Muhammad Hatta.
Mengapa jalan di pusat bisnis itu?
Dinamakan Jenderal Sudirman.
Anda harus ingat.
Ada seorang jenderal.
Yang memimpin pasukan.
Dengan paru-paru yang sudah tidak sempurna.
Untuk memerdekakan bangsa ini.
Lalu apakah kemudian.
Apakah ketika saya berjalan ke kantor pemerintahan?
Di Jalan Jenderal Sudirman.
Untuk kemudian orientasinya.
Lupa dengan pengorbanan pahlawan.
Pahlawan itu ketiga rela ya.
Anaknya jadi yatim.
Istrinya jadi janda.
Itu kan ingin.
Kebaikan untuk negeri ini.
Maka di situ ada kekekalan.
Nah, itu sebetulnya.
Akan kekal sampai di akhirat.
Kau selalu ingat.
Di Jalan Jenderal Sudirman.
Pekerjaan yang Anda lakukan itu.
Kemudian memberikan dampak negatif.
Anda sudah membawa.
Nama Tuhan di sana.
Jadi itu di antara.
Keberkahan setiap aktivitas.
Yang dimulai dengan.
Salah satu juga yang kita belajar dari kecil, Pak Kiai.
Ini kan kalau mau makan harus baca bismillah.
Di tengah-tengah baru.
Ya Allah, belum baca bismillah.
Itu kan ada juga ya.
Bagaimana cara kemudian menyiasati?
Ini ulama mengatakan.
Bagian dari rahmatnya Allah.
Dikatakan diutus ke.
Dunia ini rahmatan lil alamin.
Kalau lupa di awal.
Ingat di tengah.
Itu namanya istidroj.
baca di tengah
Baca di tengah.
Jadi langsung baca.
Dari awal yang sudah saya telan ini.
Belum saya kasih.
Sekarang saya sadar.
Saya lupa sebagai manusia.
Yang tadi juga.
Kalau Anda lupa sampai akhir.
Jadi ya Allah.
Bismillah yang pertama sampai yang terakhir.
Tapi jangan sampai.
Sudah makan seminggu.
Tidak pernah baca.
Tetapi seandainya pun itu terjadi.
Bismillah, ya Allah.
Ampuni kekurangan saya.
Atas kealpaan saya mengingatmu dalam seminggu.
Nah, kalau soal itu diterima atau tidak.
Itu bukan urusan saya.
Itu adalah urusan Allah.
Tetapi jangan pernah lupakan Allah.
Dalam setiap aktivitas yang kita lakukan.
Karena itu tadi yang kita kejarkan.
Tidak hanya embel dunianya ya Pak Kiai.
Yang nanti insya Allah akan kita panen ya.
Karena kan dunia ini ladang.
Sawah di mana kita menanam.
Dan akhirat nanti adalah masa di mana kita.
Memanen apa yang kita tanam di dunia.

Yang juga jadi pertanyaan saya, penasaran.
Kalau kita breakdown ya.
Rahman dan Rahim.
Rahman dan Rahim.
Menempel.
Pada zat yang agung.
Pada zat yang agung.
Boleh kita breakdown?
Apa sih sebenarnya beda Rahman dan Rohim?
Kenapa harus dipisah?
Rohman dan Rohim.
Itu dari tiga huruf Arab.
Ro, Ha, dan Mim.
Dari situ ada yang namanya rahim.
Kalau saya berbicara tentang rahim.
Pasti hubungan ibu dengan anak.
Itu adalah kasih sayang sejati.
Seorang ibu pasti mencintai anaknya.
Dan seorang anak pasti mencintai ibunya.
Begitu Mila buka Al-Quran.
Yang ditemukan pertama itu kan Allah.
Kemudian Mila penasaran.
Allah itu karakternya.
Ternyata karakternya itu adalah.
Kholak anar Rahman.
Saya ini yang maha pengasih.
Wa khalaqtur rahimah.
Bahkan saya yang menciptakan rahim.
Bahkan rahim itu saya beri nama dari nama saya.
Untuk Anda membayangkan.
Kalau kasih sayang ibu.
Kepada anaknya sedemikian besar.
Melahirkan kasih sayang ibu itu.
Berasal dari Allah.
Seakan-akan Allah memperkenalkan dirinya kepada kita.
Bahwa pola interaksi saya dengan hambanya.
Itu dibangun atas dasar rahmat.
Maka di dalam Al-Quran dikatakan.
Mencakup segala sesuatu.
Bahkan di dalam hadis.
Allah itu menyampaikan kepada Rasulullah.
Akan selalu jauh di depan.
Itulah rahasia Rahman dan Rahim.
Itu baru satu.
Baru satu, masih ada Baru satu.
Dan ada banyak makna dari kata-kata Rahman dan Rahim itu sendiri.
Ada yang mengartikan itu aktualisasi dari rahmat.
Rahim itu zatnya.
Maka pantas Allah itu mencurahkan rohmannya.
Karena Allah itu yang maha rahim.
Ada yang mengatakan bahwa Rohman itu.
Menggambarkan kesempurnaan dan kesementaraan.
Sementara rohim itu menggambarkan kesinambungan dan kemantapan.
Ini kalau belajar ilmu sorof.
Membutuhkan pengetahuan yang cukup tentang tata bahasa Arab.
Rohman itu saya katakan tadi kesempurnaan.
Kayak orang haus itu dalam bahasa Arab itu atsun.
Tapi kalau sangat haus menjadi atsan.
Ghadabun itu marah, ghadban itu sangat marah.
Tetapi sementara kan.
Maka Rahman itu dikatakan kesempurnaan rahmat.
Siapa pun akan mendapatkan rahmat.
Taat maupun yang tidak taat.
Karena dia bersifat sementara di dunia.
Nanti rahim itu adalah kemantapan dan kesinambungan di akhirat.
bagai ini menarik sekali
Itu masih ada lagi, tapi tentu tidak mungkin kita bahas semuanya.
Kita harus jeda dulu, Pak Kiai.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Rahasia di
Kita lanjutkan lagi Pak Kiai, ini sudah ada pertanyaan yang masuk dari pemirsa.
Gapai Kemuliaan, mari kita simak bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, mengapa dalam Al-Quran surat At-Taubah tidak diawali dengan Bismillah?
Terima kasih atas jawabannya.
Ini jawabannya banyak sekali.
Ada di antara ulama yang menjawab.
Karena di dalam surah At-Taubah itu.
Ada perintah terkait dengan.
Peperangan. Ketika umat Islam dizalimi.
Kemudian tidak diberi kesempatan untuk mengamalkan ajaran agamanya.
Dibolehkan untuk melakukan perlawanan bersenjata.
Ada banyak variabel jawabannya.
Tetapi dulu guru saya mengatakan.
Ini menunjukkan bahwa Al-Quran itu datangnya dari Allah.
Bukan apa maunya Nabi Muhammad.
Kalau kita lihat.
Basmalah itu pada semua surah Al-Quran pasti ada basmalahnya.
Tetapi di surah At-Taubah itu tidak ada.
Tetapi di dalam surah At-Taubah itu ada bismillah.
Ketiga innahu min Sulaiman itu.
Nah, itu kemudian ada yang mengatakan.
Tidak perlu terjadi pengulangan dua kali.
Tetapi yang paling menarik adalah bahwa di sini.
Tata cara penulisan.
memang harus sesuai dengan apa yang dahulu disampaikan allah
Memang harus sesuai dengan apa yang dahulu disampaikan.

Ketiga, dalam prakteknya Rasulullah tidak membaca basmalah.
Setelah surah Al-Anfal, kemudian surah At-Taubah.
Maka itu diikuti oleh para sahabat.
Jadi di situ sebetulnya ada rahasia yang tersembunyi.
Rahasia yang tersembunyinya Mila bisa jadi.
Itu dipahami oleh manusia yang berbeda zaman.
Misalnya, kalau kita pahami menggunakan satu penelitian.
Ini menarik loh.
Ada yang mengatakan bismillah itu setelah huruf ba.
Itu tidak ditulis menggunakan alif.
Itu agar basmalah itu berjumlah 19.
Ada yang menemukan.
Itu disampaikan oleh Prof. Quraish Shihab misalnya.
Di dalam tafsir Al-Misbah.
Dan dalam banyak beliau sampaikan.
Angka 19 ini menjadi kunci keaslian Quran.
Karena hampir semua kata di dalam Al-Quran itu.
Misalnya bismi, isim itu ada 19.
Maka bisa dibagi 19.
allah itu ada dua ribu enam ratus delapan puluh sembilan
Kalau nggak percaya Mila hitung sendiri satu satu.
Itu bisa dibagi 19.
Nah, itu semua kemudian balik pada surah At-Taubah tadi.
Dia tidak ada bismillahnya.
Tapi ini menarik loh.
Kata-kata Ar-Rahim di dalam Quran.
Itu jumlahnya 100.
Ada orang bertanya, kayaknya salah nih.
Karena di surah At-Taubah kan gak ada bismillah.
Pasti Ar-Rahimnya kan kurang satu.
Tetapi di surah At-Taubah.
Itu ada Bismillahirrahmanirrahim yang jadi ayat.
Berarti genap 114 misalnya.
Di situ juga ada ayat yang berbunyi misalnya di Ali Imran.
Bil mu'minin ra'ufun rahim.
Bil mu'minin ra'ufur rahim.
Itu ternyata rahimnya itu bukan untuk Allah.
Tapi untuk Nabi Muhammad.
Jadi ketiga ini tidak ada basmalahnya.
Itu untuk menjaga angka 19 tadi.
Karena kalau ada basmalahnya.
Rohimnya jadi 100.
Dan itu tidak bisa dibagi 19.
Itu tidak pasti juga.
Sebagai satu kebenaran.
Mungkin nanti akan ada orang yang menghitung lebih cermat.
Ternyata tidak bisa dibagi 19.
Tetapi apa yang saya baca ini.
Adapun kebenaran mutlak itu hanya Allah.
Intinya adalah ketiga.
Sayyidina Utsman menulis Mushaf Utsmani.
Karena dahulu Rasulullah tidak membaca bismillah di sana.
Maka beliau tidak menuliskan bismillah di situ.
Oke, jadi tidak semuanya juga harus kita pahami dengan akal ya.
Itu rahasia Allah begitu ya.
Rahasia Allah. Ketiga ini kok aneh gak ada bismillahnya.
Apa ini salah kutip, apa salah tulis.
Ini bukan seperti yang kita bayangkan.
Karena Al-Quran dahulu.
Itu ditulis kembali dengan metode yang luar biasa.
Jadi tidak mungkin ada kesalahan.
Pada mushaf yang kita lihat.
Karena Quran ini dulu.
Kan ditulis di masa Rasulullah.
Nabi itu kalau wahyu turun, Mila.
Maka murid-muridnya Nabi, para sahabat itu terbagi-bagi.
Sebelah kanan itu penulis resmi.
Ini sekretaris Nabi.
Yang di depan Nabi itu boleh jadi orang yang menulis.
Bukan atas perintah Nabi.
Tapi kemauannya sendiri.
Sebelah kiri ini orang yang tidak nulis, tapi menghafal.
Nanti ini terdokumentasikan dengan baik.
Mereka hafal Quran, mereka punya tulisan Quran.
Tetapi tentu dalam alat tulis yang berbeda-beda.
Mungkin ada yang kulit binatang, ada yang tulang dan sebagainya.
Di masa Sayyidina Abu Bakar kemudian disatukan dalam bentuk alat tulis.
Itu dipimpin oleh Zaid bin Sabit, ketua panitianya.
Itu dengan metode yang luar biasa.
Zaid mengumpulkan para penulis wahyu.
Pertama kali dari di antara penulis wahyu itu diadakan komparasi perbandingan Al-Fatihah, Al-Baqarah.
Itu hanya untuk meyakinkan, tidak ada yang berbeda.
Tidak ada Al-Baqarah versi A dan tidak ada Al-Baqarah versi B.
Tetapi diyakinkan oleh Zaid ini Al-Baqarah versi penulis wahyu.
Dikumpulkan orang-orang yang menulis atas kemauannya sendiri.
Ternyata versinya sama.
Maka kemudian ini disatukan.
Sebagai Quran versi tertulis resmi.
Maka kemudian dipanggil yang punya hafalan.
Ali Imran bagaimana validasinya. Ya.
Nanti setelah ini dikumpulkan.
Dibuat perwakilan misalnya 10 orang yang hafalannya paling sempurna.
Maka kemudian validasinya dipertemukan.
Yang satu membaca apa yang ditulis.
Yang satu mendengar dari bacaan tulisan ini.
Untuk dicocokkan kepada hafalannya.
Ini namanya dalam teori jam'ul.
Masya Allah Pak Kiai, ini harusnya bisa jadi satu tema sendiri ya.
Tapi singkat terakhir, Pak Kiai.
Hakikat tadi kita sudah bahas.
Jadi apa yang perlu kita tanamkan dalam diri kita?
Terkait dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim.
Segala sesuatu itu dari Allah.
Jadikanlah Allah itu pelabuhan di mana kita bertolak ke mana pun.
Ketika Anda memulai itu dengan nama Allah.
Ketika Anda memulai itu dengan mengingat.
Sekian banyak sifat Allah yang maha, maha, maha.
Maka Anda akan mendapatkan keberkahan.
Berupa pertolongan, taufik, hidayah, kebersamaan.
Dari yang maha maha ini.
Ini yang maha kaya, ini yang maha baik, ini yang maha kuasa.
Maka perjalanan kita seolah-olah dibersamai oleh Allah.
Saya ingin bertanya kepada Mila.
Kalau saya sudah dibersamai oleh Allah.
Siapa yang berani melawan saya?
Dan kalau saya sudah kehilangan Allah.
Harus bersama siapa?
Saya mengarungi hidup ini.
Itulah pesan Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Jazakallah khair.
Pak Kiai sudah sharing.
Ini ilmunya sangat bermanfaat, pemirsa.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
semoga apa yang tadi kita bahas bisa bermanfaat untuk anda semua
Menjadi bekal untuk kita untuk menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.